Ojek online delivery menjadi bagian yang lekat dalam keseharian.
Kehadirannya kapan pun, di mana pun, sedia saat dibutuhkan, termasuk saat sahur seperti sekarang ini ya. Di bulan Ramadan itu memang selalu dicari oleh warga masyarakat yang tentunya males masak, tidak sempat, malas keluar dan lain sebagainya. Males keluar.
Namun bagaimana ya cerita di balik pekerjaan ini, seperti apa hiruk-pikuk ojol delivery saat sahur, namun harus mengantar orderan juga untuk sahur.
Nah, produser lapangan CNN Indonesia, Sandra Insana dan fotojurnalis Andri Kurniawan akan mengajak Anda untuk menggali ceritanya.
Ya, saat ini saya sudah berada di Jalan Raya Mampang dan kalau kita bicara bagaimana sih cerita para pekerja malam ya di saat bulan Ramadan.
Tentu setiap pekerja ini memiliki ceritanya masing-masing yang menarik.
Kalau bicara bekerja malam, ada yang memang tidak bisa memilih harus bekerja di saat malam, tapi ada juga yang tentunya bisa memilih nih dia mau kerja siang atau malam.
Salah satunya adalah para pengantar delivery online.
Kalau saya sebutnya sih mereka ini pahlawan delivery ya.
Kenapa? Karena tentunya jika pengen ke mana-mana, kapan pun, di mana pun, pengen berpergian seperti itu bisa langsung.
Plus di saat-saat Ramadan seperti ini nih.
Bagi beberapa orang yang mungkin kesulitan mencari tempat makan ya.
Ini dengan mudahnya hanya dengan menggunakan handphone bisa langsung memesan makanan dengan cepatnya di saat sahur.
Tapi bagaimana sih cerita di balik para pahlawan delivery online ini?
Nah, saya akan mengajak Anda untuk berbincang-bincang dengan salah satunya, sudah ada bersama saya Mas Rizky.
Kan kalau delivery online udah pasti bisa milih siang atau malam.
tapi mas kenapa sih milih
Kalau saya sih milih malam karena argonya ada lonjakan.
Itu juga orderannya terlalu.
Lebih senggang juga nggak macet atau bagaimana?
Nah kalau ya terutama senggang juga nggak macet.
Jadi jalurnya cepat maksudnya.
Memang kalau siang ngapain aja nih, Mas?
Kalau siang saya paling buat kumpul sama keluarga.
Iya, terus buat kayak kan saya juga masih kuliah, buat bagi-bagi waktu.
Oh, kuliah juga.
Udah berkeluarga dan juga kuliah.
Ini kalau misalnya di saat bulan Ramadan seperti ini tuh apa sih bedanya?
Kan memang udah biasa malam nih.
Tapi bedanya kerja malam biasa sama kerja malam di saat Ramadan.
Kalau untuk kerja malam di saat Ramadan tuh orderannya lebih banyak, rame.
Kalau dibandingkan dengan hari-hari biasa, pendapatannya juga masih banyakan di bulan Ramadan.
Wow, berarti bawa berkah.
Nah, terus nih Mas,
Kalau misalnya di waktu sahur-sahur seperti ini, bagi waktunya untuk sahurnya Mas gimana?
Kalau untuk pagi sahur.
Biasanya sih saya sahur jam 3.30.
Kadang-kadang juga kelewatan.
Nah, ada cerita menarik gak sih ambil orderan delivery buat sahur?
Apa yang menarik itu pernah, Mas?
Pernah sih kejadian waktu itu saya ngambil orderan buat customer.
Customer itu buat sahur.
Tapi karena restorannya rame, saya juga ngantrinya telat, jadi customer ketiduran.
Jadi ngantrinya lama, customer tiduran, itu bisa berapa jam nunggunya?
Itu bisa hampir sejaman.
Tapi pernah nggak sih Mas, justru Mas ini nggak sahur gara-gara nganterin makanan sahur?
Jadinya waktunya mepet.
Pas saya mau sahur, orderan masuk.
Jadi pas mau sahur nggak sempet sahur.
Antarnya dari mana ke mana?
Dari sini saya ke Senen.
Dari sini ke sini?
Waktunya nggak cukup jadinya.
Tapi pernah juga nggak sih Mas, misalnya ditraktir sahur?
Justru sama pelanggan gitu.
Biasanya kalau pelanggan ada yang baik, dia mesennya satu nih jadi dua.
Satunya lagi buat saya, satunya lagi buat customernya.
Menunya kayak ayam kayak gitu.
Menu-menu buat sahur.
Nah Mas, tadi sempat nunggu 1 jam lamanya.
Kalau kayak gitu pernah dikasih tips atau bagaimana?
Biasanya berapa tuh?
Kalau 1 jam nunggu lumayan ya.
Biasanya sih kadang ada yang kasih 20 ribu, 5 ribu.
Tergantung dari customer mereka.
Paling besar waktu itu pernah dapat 25.000.
Mas, terakhir tadi saya dengar Mas siang kuliah.
Terus udah berkeluarga juga.
Terus sahurnya kerja.
Pengen gak sih, maksudnya kangen gak sih momen-momen sahur bareng keluarga?
Atau kadang-kadang juga disempatkan nih sahur bersama keluarga?
Pengen sih sebenarnya.
Tapi mau gimana lagi ya, namanya udah tuntutan kita.
Pengen pasti mau bareng-bareng lagi sahur gitu.
Ya mau gimana lagi.
Mas, semoga orderannya tambah banyak, lancar, dan nunggunya nggak lama-lama ya.
Nah, itu dia tadi cerita saya bersama dengan salah satu pahlawan delivery.
Ternyata ceritanya banyak sekali ya.
Inilah salah satu pekerjaan yang dipilih di waktu malam di bulan Ramadan.
Ada berkahnya, ada lucunya juga dan sangat menarik tentunya untuk diulas.
Nanti saya akan ajak Anda untuk melihat bagaimana sih para pekerja malam di saat sahur di profesi-profesi berbeda.